Terima kasih Anda kembali bersama kami di Kompas Malam.
Saudara, diduga dianiaya senior, seorang taruna Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran STIP Jakarta tewas.
Dari hasil pemeriksaan sementara, polisi menemukan luka lebam di bagian ulu hati korban.
Putu Satria Ananta Rustika, usia 19, taruna tingkat 1 STIP Jakarta, tewas pada Jumat pagi.
Korban asal Bali ini diduga mengalami penganiayaan yang dilakukan oleh seniornya usai kegiatan.
Serangkaian penyelidikan juga telah dilakukan pihak kepolisian untuk mengetahui kronologis serta penyebab kematian korban.
Dari hasil pemeriksaan sementara ditemukan luka lebam pada bagian ulu hati korban.
Polisi juga telah melakukan pemeriksaan pada 10 orang.
Polisi telah memeriksa rekaman kamera pengawas di lokasi kejadian.
Ada dugaan akibat kekerasan yang dilakukan oleh oknum seniornya, ya, tingkat 2, dalam kegiatan tadi pagi.
Yang dilakukan oleh senior-seniornya terhadap anak atau korban.
Tapi kami masih mendalami, ya, masih mendalami utuh secara utuh bagaimana rangkaian peristiwanya.
Jenazah mahasiswa STIP yang tewas.
Tewas diduga dianiaya seniornya sendiri dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati untuk diotopsi.
Keluarga yang hadir merupakan keluarga yang berdomisili di Jakarta.
Sementara untuk keluarga inti seperti orang tua almarhum masih dalam perjalanan dari Bali menuju Jakarta.
Jenazah Putu Satria Ananta Rustika kini masih diotopsi di Rumah Sakit Polri untuk mengetahui penyebab kematian almarhum.